Mendorong Mahkamah Konstitusi bukan sekedar mahkamah kalkulator.
Inilah pemilu terburuk di Indonesia yang pernah terjadi selama Indonesia berdiri.
Dengan menyalahgunakan kekuasaannya selaku presiden petahana.
Kami memohonkan MK untuk mendiskualifikasi paslon 01.
Menolak seluruh dalil-dalil posita dan petitum pemohon.
Yang disampaikan dalam sidang pendahuluan untuk dijadikan dasar penerimaan.
Pemeriksaan dan pembuktian dalam persidangan.
Perdebatan dalam sengketa pemilu yang hari ini berjalan di Mahkamah Konstitusi memuat argumen hukum yang akan membuktikan posisinya di
Hakim. Perdebatan bak repetisi dari kisah adu argumen dalam kampanye, namun kali ini ada konteks hukumnya pastinya dan juga ada faktor-faktor pembuktian yang memang harus dibuktikan dalam persidangan. Dan tentu saja banyak sekali atau sedikit banyak ada materi-materi baru. Apa yang perlu kita cermati bersama dari jalannya persidangan hari ini kita akan bahas bersama pada malam hari ini bersama Bang Fadli Ramadhanil, peneliti Perludem. Terima kasih Bang Fadli sudah datang. Sama-sama, Kita bicara ini kan kalau ibarat main tenis, Pete Sampras sudah memberikan pukulan backhandnya.
Sekarang waktunya Boris Becker untuk membalas apakah lob atau forehand gitu kan.
Sudah saling membalas gitu.
Secara makro dari hari Jumat dan hari ini, balas membalasnya sudah cukup substansi.
Atau ada yang bolanya selalu kita lihat ada rally point atau banyak outnya sebenarnya?
Kalau kita baca konstruksi hukum dari masing masing pihak sejak pembacaan permohonan pada hari Jumat.
Pemohon kan cukup panjang membacakan permohonannya dengan berbagai macam alasan permohonan sampai kepada petitumnya.
Nah, tadi kita juga sudah simak sebetulnya melihat alur respon dan jawaban dari KPU sebetulnya.
KPU juga membangun konstruksi hukum tersendiri dengan hampir tidak ada yang ketinggalan untuk dijawab oleh KPU.
Dari apa yang.
Disampaikan oleh pemohon pada Jumat yang lalu.
Hal yang sama juga dilakukan oleh pihak terkait sebetulnya, Mas Budi.
Apa pun yang dituduhkan oleh pemohon pada persidangan Jumat yang lalu.
Hampir seluruhnya direspon oleh pihak terkait.
Terutama yang berkaitan dengan kecurangan, yang paling penting adalah posisi pasangan calon presiden 01 sebagai presiden petahana.
Itu hampir semuanya dijawab.
Potensi abuse tadi yang hari Jumat kemudian banyak dielaborasi oleh tim kuasa hukum Prabowo Sandi ya.
Dari konstruksi cara menyampaikan jawaban sebetulnya termasuk substansinya itu hampir semuanya dijawab.
Salah satu yang paling menarik itu adalah baik KPU maupun pihak terkait itu coba menjelaskan bahwa permohonan yang akan diperiksa di sebuah persidangan di Mahkamah Konstitusi ini adalah permohonan yang mana.
Karena pada sidang Jumat yang lalu.
Jadi kembali ke 24 atau 10 Juni gitu.

Ujung persidangan pada Jumat yang lalu sempat terjadi perdebatan yang cukup keras.
Antara pemohon, antara KPU dan pihak terkait meminta kepada MK untuk memberikan kepastian ini permohonan yang mana yang akan diperiksa di persidangan.
Karena alasan permohonannya berbeda, argumentasinya berbeda, bahkan petitumnya berbeda sangat signifikan.
Kalau permohonan yang sebelumnya cuma sekitar 37 halaman, yang terakhir yang dibacakan itu kan lebih dari 100 halaman.
Nah, perdebatan itu yang kemudian direspon di fase fase awal opening statement masing masing pihak.
Baik KPU maupun pihak terkait.
Nah, meskipun memang MK harus diingatkan juga ada ketidaktegasan bagi MK menurut kami dalam menentukan apakah permohonan pilpres itu boleh dilakukan perbaikan atau tidak.
Dan di awal pada hari Jumat ketika sidang berakhir, MK pun masih agak seperti ragu-ragu.
Betul, ada keraguan dari MK yang dengan bukti keraguan itu kan sidang sampai diskors 10 menit.
Harusnya hukum acara itu kan sesuatu yang sudah pasti ya tinggal dijalani saja oleh MK.
Nah, tapi ketika didesak untuk kemudian memutuskan.
Permohonan mana yang akan diperiksa.
Karena ini ada dua permohonan yang berbeda signifikan.
Signifikan ya perbedaan menurut anda?
Kita lihat kedua-duanya signifikan.
Dari segi halamannya pun signifikan.
Aman dan substansinya pun berbeda.
Petitum di dalam permohonan awal itu kan hanya meminta mendiskualifikasi pasangan 01 dan menetapkan pasangan 02 sebagai pemenang.
Tapi kalau membaca petitum di dalam permohonan yang dibacakan pada Jumat yang lalu, itu sudah ada kalkulasi suara.
Sudah ada hitung hitungan suara versi.
Bpn, versi pemohon yang berbeda dengan permohonan awal yang kemudian tidak mencantumkan kalkulasi suara.
Oke, seberapa akhirnya kemudian kalau kita lihat pihak yang terkait dalam hal ini atau termohon sendiri KPU dan juga pihak TKN akhirnya menjawab semua hal-hal yang digugat pada hari Jumat kemarin.
Yang dibacakan itu ya?
Menurut saya hampir semuanya dijawab.
Misalnya satu soal permohonan mana yang akan disidangkan.
Nah, yang kedua juga ada sanggahan pertama dari KPU.
Kpu adalah angka penetapan suara atau perolehan suara yang disebutkan oleh pemohon di dalam persidangan Jumat yang lalu juga direspon oleh KPU.
Nah, di dalam penjelasannya tadi kalau kita simak apa yang dijelaskan oleh KPU.
Mulai dari angkanya.
Yang kedua, tempatnya di mana, provinsinya di mana saja, kabupaten kotanya.
Bahkan itu kan harus didetailkan sampai level TPS.
Apakah memang pada hari Jumat yang lalu saat gugatan itu diumumkan atau dibacakan memang harus sedetil itu?
Atau memang nanti ketika menghadirkan saksi, ketika menghadirkan bukti, baru kemudian kita masuk ke.
Level yang sangat lebih detail gitu.
Kalau membaca sebuah permohonan harusnya sudah ada di dalam naskah permohonan yang disebutkan.
Nah, harusnya itu sudah harus dijelaskan.
Perubahan itu.
Per provinsi di mana kesalahannya seperti apa dan kemudian sampai level TPS-nya.
Kenapa kesalahan itu terjadi?
Itu harus sudah dijelaskan.
Nah, posisi saksi nanti akan memperkuat dan melengkapi itu.
Nah, saksi kan mulai diperiksa besok.
Jadi itu nanti akan di cross check apakah keterangan yang disebutkan di dalam permohonan itu punya korelasi yang berkaitan dengan keterangan saksi.
Dan yang paling penting itu punya signifikansi untuk mengubah hasil pemilu.
Dan yang jauh lebih penting lagi itu mampu meyakinkan hakim bahwa ini ada persoalan di dalam proses pemilu.
Jadi memang saksi yang akan dihadirkan besok harus mendukung isi gugatan.
Dan juga petitum yang kemudian dibacakan pada Jumat lalu ya.
Tapi kenapa menurut Anda apa yang membuat kemudian pada hari Jumat lalu kalau kita dengarkan ini kan semacam etalase demokrasi baru.
Tidak hanya bukti bukti yang kemudian tadi diakini mereka itu betul.
Tapi juga ada problem-problem demokrasi lain yang secara prinsipil bagi mereka itu punya masalah yang pelik.
Jadi semacam etalase sehingga publik perhatiannya tersedot ke situ.
Apakah seberapa mungkin dan seberapa besar potensinya mereka bisa menghadirkan pihak pihak
Yang menjadi saksi atau bukti bukti memperkuat hal hal yang mungkin mereka pun menganggap atau tim pemohon sendiri menganggap bahwa ini lebih banyak faktor kualitatifnya.
Kita jawabnya usai jeda ini lebih asik. Kami akan segera kembali. Mendorong Mahkamah Konstitusi bukan sekedar mahkamah kalkulator, inilah pemilu terburuk di Indonesia yang pernah terjadi selama Indonesia berdiri. Dengan menyalahgunakan kekuasaan.
Kekuasaannya selaku presiden petahana, kami memohonkan MK.
Hal yang sama juga dilakukan oleh pihak terkait sebetulnya, Mas Budi. Apa pun yang dituduhkan oleh pemohon pada persidangan Jumat yang lalu, hampir seluruhnya direspon oleh pihak terkait, terutama yang berkaitan dengan kecurangan. Yang paling penting adalah posisi pasangan calon presiden 01 sebagai presiden petahana. Itu hampir semuanya dijawab. Potensi abuse tadi yang hari Jumat kemudian banyak dielaborasi oleh tim kuasa hukum Prabowo Sandi ya. Ya. Oke. Dari konstruksi cara menyampaikan jawaban sebetulnya termasuk substansinya itu hampir semuanya dijawab. Salah satu yang paling menarik itu adalah baik KPU maupun pihak terkait itu coba menjelaskan bahwa permohonan yang akan diperiksa di sebuah persidangan di Mahkamah Konstitusi ini adalah permohonan yang mana. Karena pada sidang Jumat yang lalu perdebatan. jadi kembali ke 24 atau 10 Juni gitu, 24 Mei atau 10 Juni. Betul, kan Di ujung persidangan pada Jumat yang lalu sempat terjadi perdebatan yang cukup keras antara pemohon, antara KPU dan pihak terkait meminta kepada MK untuk

MK yang dengan bukti keraguan itu kan sidang sampai diskors 10 menit. Harusnya hukum acara itu kan sesuatu yang sudah pasti ya tinggal dijalani saja oleh MK. Nah, tapi ketika didesak untuk kemudian memutuskan permohonan mana yang akan diperiksa, karena ini ada dua permohonan yang berbeda signifikan. Signifikan MK, perbedaan menurut Anda? Kita lihat kedua-duanya signifikan. Dari segi halamannya pun signifikan ya? dari halaman Dan substansinya pun berbeda. Petitum di dalam permohonan awal itu kan hanya
Meminta mendiskualifikasi pasangan 01 dan menetapkan pasangan 02 sebagai pemenang. Tapi kalau membaca petitum di dalam permohonan yang dibacakan pada Jumat yang lalu, itu sudah ada kalkulasi suara. Sudah ada hitung-hitungan suara versi BPN, versi pemohon yang berbeda dengan permohonan awal yang kemudian tidak mencantumkan kalkulasi suara. Oke, seberapa akhirnya kemudian kalau kita lihat pihak yang terkait dalam hal ini atau termohon sendiri, KPU dan juga pihak TKN akhirnya menjawab semua hal-hal yang di gugat pada hari Jumat kemarin yang dibacakan itu ya. Menurut saya hampir semuanya dijawab. Misalnya satu soal permohonan mana yang akan disidangkan.
Nah, yang kedua juga ada sanggahan pertama dari KPU adalah angka penetapan suara atau perolehan suara yang disebutkan oleh pemohon.
Di dalam persidangan Jumat yang lalu juga direspon oleh KPU.
Dari hasil yang ditetapkan oleh KPU sebagai termohon.
Nah, di dalam penjelasannya tadi kalau kita simak apa yang dijelaskan oleh KPU.
Di mana pergeseran atau perubahan penghitungan suara yang ditetapkan KPU.
Mulai dari angkanya.
Yang kedua, tempatnya di mana, provinsinya di mana saja, kabupaten kotanya.
Bahkan itu kan harus didetailkan sampai level TPS.
Apakah memang pada hari Jumat yang lalu saat gugatan itu diumumkan atau dibacakan?
Memang harus sedetil itu?
Atau memang nanti ketika menghadirkan saksi, ketika menghadirkan bukti.
Baru kemudian kita masuk ke level yang sangat lebih detail.
Kalau membaca sebuah permohonan.
Harusnya sudah ada di dalam naskah permohonan yang disebutkan.
Itu kan ada perubahan dari apa yang ditetapkan KPU.
Nah, harusnya itu sudah harus dijelaskan.
Perubahan itu per provinsi di mana, kesalahannya seperti apa.
Dan kemudian sampai level TPS-nya.
Kenapa kesalahan itu terjadi?
Itu harus sudah dijelaskan.
Nah, posisi saksi nanti akan memperkuat dan melengkapi itu.
Nah, saksi kan mulai diperiksa besok. Jadi.
Itu nanti akan di cross check apakah keterangan yang disebutkan di dalam permohonan itu.
Punya korelasi yang berkaitan dengan keterangan saksi.
Dan yang paling penting itu punya signifikansi untuk mengubah hasil pemilu.
Dan yang jauh lebih penting lagi.
Itu mampu meyakinkan hakim bahwa ini ada persoalan di dalam proses pemilu.
Jadi memang saksi yang akan dihadirkan besok.
Harus mendukung isi gugatan dan juga petitum yang kemudian dibacakan pada Jumat lalu ya.
Tapi kenapa menurut Anda apa yang membuat kemudian pada hari Jumat lalu
Kalau kita dengarkan ini kan semacam etalase demokrasi baru.
Tidak hanya bukti bukti yang kemudian tadi diakini mereka itu betul.
Tapi juga ada problem-problem demokrasi lain yang secara prinsipil bagi mereka itu.
Punya masalah yang pelik.
Jadi semacam etalase sehingga publik perhatiannya tersedot ke situ.
Apakah seberapa mungkin dan seberapa besar potensinya mereka bisa menghadirkan.
Pihak pihak yang menjadi saksi atau bukti bukti memperkuat hal hal yang mungkin.
Mereka pun menganggap atau tim pemohon.
Sendiri menganggap bahwa ini lebih banyak faktor kualitatifnya.
Kita jawabnya usai jeda, ini lebih asik.
Kami akan segera kembali.
Kalau dulu kata film yang menjadi bahan propaganda pada Orde Baru.
Jawa adalah kunci.
Kata Anda saksi adalah kunci dalam persidangan ini.
Makanya kemudian variabel saksi ini jadi perdebatan yang cukup panjang.
Dalam beberapa hari terakhir.
Termasuk ketika pihak pemohon sendiri agak ragu atau khawatir.
Keamanan saksi-saksi yang akan mereka hadirkan terancam.
Bahkan sampai melapor ke LPSK dan lain-lain.
Kemudian itu juga menjadi salah satu bahan perdebatan dalam persidangan ini.
Bang Fadli, kita akan saksikan dulu cuplikan perdebatannya.
Kalau dia sungguh-sungguh.
Apakah dia bisa disampaikan?
Ancaman yang diterima.
Dan apakah selain konsultasi kepada LPSK,
Apakah sudah menyampaikan kepada pihak yang berwajib?
Apakah telah menyampaikan kepada pihak kepolisian?
Dan ini tidak baik dibiarkan tidak dituntaskan.
Nanti menjadi sifatnya insinuatif.
Akan menimbulkan prejudis.
Jadi seolah-olah drama.
Yang tidak memperhatikan orang lain dalam persidangan ini.
Dan yang kedua, kami sangat tidak setuju tadi dikatakan menjadi insubordinasi.
Katanya mahkamah ini tadi.
Dalam soal perlindungan saksi.
Saya kira itu juga harus dikelirkan.
Mahkamah yang terhormat ini disebutkan tadi.
Kalau saya dengar tadi.
Insubordinat katanya untuk perlindungan.
Dan itu saya kira menurut kami itu Pak.
Tidak benar. Ya.
Ada pernyataan-pernyataan yang sebenarnya tidak tepat.
Dan ini yang drama yang seperti ini, Pak Ketua.
Sebentar Pak Bambang.
Jadi jangan bermain-main drama di sore hari.
Dan itu tidak pantas dilakukan oleh seorang yang bernama Luhut.
Biar Pak Luhut dulu.
Baik, Pak Ketua.
Apakah kami diperkenankan nanti membuat surat?
Dan menjelaskan langsung orang-orang yang merasa terancam itu.
Kalau memang itu mau dibuka silahkan.
Tapi kalau ada kemudian ancaman itu faktual terjadi.
Siapa yang bertanggung jawab?
Pak Bambang, begini.
Jadi ini mohon Pak Ketua.
Saya mohon selesaikan dulu, Pak Ketua.
Saya tidak pernah menyelak Pak Ketua dan anggota.
Jadi kalau memang itu tuntutannya, kami harus jelaskan, baik.
Kami akan jelaskan.
Dan tapi usul kami tidak mungkin dijelaskan kepada publik.
Saya akan jelaskan kepada pimpinan.
Bukan kepada pihak terkait.
Kami akan jelaskan itu.
Kalau perlu memang dikirim sendiri orangnya.
Atau kami akan sampaikan orangnya untuk bertemu, silahkan.
Tapi saya ingin mengakhiri perdebatan ini.
Saya menyerahkannya sebenarnya kepada Pak Ketua.
Tapi jangan kemudian ini dikorek korek menjadi sesuatu yang seolah olah drama.
Ini tidak drama, ini sungguh-sungguh.
Jangan mempermainkan nyawa orang di ruang persidangan seperti ini.
Oleh kolega-kolega dari pihak terkait.
Itu tidak pantas dan tidak baik.
Mahkamah Konstitusi sesuai aturan memang mempunyai kewenangan untuk menentukan jumlah saksi.
Tapi dari sisi kami, Pak Ketua,
Ada problem kalau ingin membuktikan seluruh argumentasi yang hendak kami kemukakan, yang sudah kami kemukakan.
Itu rasanya 15 saksi fakta dan dua ahli tidak mungkin untuk membuktikan itu semua.
Kami tentu tidak menghendaki bahwa hukum acara justru membatasi kami untuk membuktikan dalil kami karena adanya pembatasan saksi.
Itu sebabnya besok akan kami sampaikan saksi-saksi yang hendak kami ajukan.
Dan kami memohon dengan sangat, mudah-mudahan kami diberikan keleluasaan untuk bisa membuktikan dalil-dalil kami dengan saksi yang proporsional tentunya.
Kami juga tidak ingin mengada-ada.
Dan nanti bisa diperiksa oleh Pak Ketua dan Majelis.
Pak Ketua, Pak Bambang, jadi ini jumlah 15 sudah fix.
Pak Bambanglah dengan tim yang menentukan berdasarkan kepentingan dalil yang ada dalam permohonan.
Untuk menentukan mana dari 30 yang versi Pak Bambang itu yang besok akan kami ambil sumpahnya.
Jangan diberikan beban itu kepada mahkamah untuk menentukan.
Kami tadi memang meminta supaya kuasa pemohon.
Membuat poin-poin, karena itu akan jadi acuan bagi kami untuk mendalami.
Kalau itu diperlukan pendalaman dari hakim konstitusi.
Soal menentukan mana, itu wilayahnya ada di wilayah pemegang kuasa sendiri.
Jadi jangan tambah beban mahkamah soal-soal yang begini, Pak Bambang.
Dua ahli dan 15 orang saksi.
Tentukan sendiri berdasarkan dalil-dalil permohonan.
Dan yang paling penting bagi mahkamah itu, Pak Bambang, adalah
Kualitas kesaksian, bukan pada kuantitas saksi yang dihadirkan.
Saksi adalah kunci, Mas Fadli.
Gimana Anda melihat perdebatan tadi mengenai keamanan saksi?
Dan juga jumlah saksi yang pihak pemohon sendiri inginnya proporsional.
Jangan batasi 15 karena mungkin akan ada lebih sehingga bisa mendukung dalil dalil yang diucapkan.
Pertama soal keamanan ya.
Soal keamanan saksi yang akan memberikan keterangannya di sebuah persidangan.
Di Mahkamah Konstitusi.
Pertama, tentu saja keselamatan nyawa seorang warga negara Indonesia harus dilindungi.
Dia tidak boleh berada di bawah ancaman, bahkan kemudian tindak kekerasan dan lain sebagainya.
Itu jelas dalam konstitusi kita.
Nah, kalau di dalam Mahkamah Konstitusi keamanan itu pasti akan dijamin.
Karena tadi Mahkamah Konstitusi juga mengatakan tidak ada seorang pun yang nanti akan berada di bawah ancaman.
Ketika memberikan keterangan di Mahkamah Konstitusi.
Tapi memang terkait dengan kewenangan perlindungan saksi di luar persidangan.
Itu memang bukan domain Mahkamah Konstitusi.
Nah, menurut saya kuasa hukum pemohon Mas Bambang Wijayanto tentu paling paham juga soal ini.
Kalau memang ada ancaman, ada intimidasi, ada mekanisme pelaporan kepada kepolisian untuk meminta perlindungan.
Agar kemudian saksi ini tidak di bawah ancaman, tidak kemudian ada ancaman kekerasan.
Apalagi ancaman pembunuhan dan lain sebagainya.
Jadi ada mekanismenya menurut.
Prosedur dan mekanisme itu sudah dilakukan belum sama pihak pemohon Bang Fadli?
Mas Bambang mungkin bisa menjawab itu ya.
Harusnya kemudian tidak mengatakan sesuatu yang tentu saja harus diverifikasi terlebih dahulu.
Kalau memang ada ancaman kepada saksi tentu harus disampaikan kepada kepolisian.
Siapa saksi yang diancam, termasuk juga kepada mahkamah.
Atau mungkin ada keraguan kepada kepolisian, kemudian sampai hari ini belum disetor namanya.
Dan justru menyerahkan kepada para hakim untuk bisa menilai bagaimana level ancaman.
Dan tidak ingin menyebutkan di dalam persidangan yang akan diketahui juga pihak terkait dan pihak.
Tidak percaya kepada kepolisian tentu sesuatu yang cukup mengkhawatirkan juga.
Kalau kemudian tidak percaya kepada kepolisian untuk kemudian memberikan perlindungan kepada warga negara.
Yang notabene itu adalah tugas kepolisian, tentu menjadi tidak tepat menurut saya.
Pertanyaannya justru yang jauh lebih tepat adalah.
Apakah upaya perlindungan itu sudah pernah disampaikan kepada kepolisian atau tidak?
Dan tentu saja kalau memang ada namanya, mungkin orang yang kemudian pernah diancam itu bisa disampaikan kepada mahkamah.
Minta mahkamah untuk memerintahkan kepada kepolisian untuk menjamin semua pihak yang akan memberikan keterangan di Mahkamah Konstitusi harus dijamin keamanannya.
Nah, mahkamah kan Jadi bolanya kemudian ada di mahkamah.
Untuk di dalam persidangan itu tanggung jawab Mahkamah Konstitusi.
Tapi kalau untuk di luar tentu bukan domain MK lagi untuk memberikan perlindungan.
Tapi domain lembaga kepolisian untuk memberikan jaminan keamanan.
Bagaimana dengan LPSK yang juga sudah kemarin dilaporkan itu, Bang Fadli, ini juga ramai sekali.
Ada tarik ulur, lempar-lempar bola, Anda lihatnya gimana?
Ya, memang harus agak hati hati juga kalau kemudian ingin melibatkan LPSK di dalam proses persidangan di Mahkamah Konstitusi.
Undang-undang perlindungan saksi dan korban itu kan.
Konsiderannya itu kan terkait dengan peradilan pidana.
Dan persidangan di Mahkamah Konstitusi ini kan bukan peradilan pidana.
Dan perlindungan saksi dan korban yang berwenang dimainkan oleh lembaga LPSK atau peranan lembaga LPSK.
Lebih kepada perlindungan terhadap saksi dan korban peradilan pidana.
Jadi kalau kemudian melibatkan LPSK dalam perselisihan hasil di Mahkamah Konstitusi.
Untuk melindungi saksi maupun saksi ya terutama, tentu tidak tepat.
Karena bukan domain dari lembaga LPSK berdasarkan Undang-Undang Pelindungan Saksi dan Korban.
Nah, menurut saya memang domainnya ada di kepolisian.
Jadi pemohon kalau memang ada saksi mereka yang kemudian dibawa ancaman.
Kemudian ada potensi kekerasan yang terjadi, itu dilaporkan kepada kepolisian.
Minta perlindungan 1 x 24 jam untuk kemudian memastikan bahwa seorang warga negara tidak berada di bawah ancaman.
Dari indera penciuman Anda, analisa Anda, kenapa hal yang sangat simpel secara peraturan perundang-undangan sudah diatur,
Sudah ada mekanismenya. Kenapa itu terlihat sangat rumit dan sangat agak dramatis?
Kita jawabnya usai jeda. Kami akan segera kembali.
Itu pertanyaan saya. Apa yang membuat kemudian sesuatu yang sangat simpel sudah diatur lewat mekanisme hukum.
Itu terlihat.
Cukup rumit dan juga sampai menimbulkan agak agak drama.
Tapi sebelum Anda jawab, kita hadirkan lagi beberapa cuplikan pernyataan mengenai hal-hal yang tadi sudah kita bahas.
Terutama soal keamanan saksi.
Dan sepanjang sejarah Mahkamah Konstitusi sejak berdiri tahun 2003.
Belum pernah ada orang yang merasa terancam ketika memberikan keterangan di hadapan mahkamah.
Saya ingin menegaskan itu kepada seluruh hadirin karena sidang ini terbuka untuk seluruh tanah air.
Dan oleh karena itu ketika
Seseorang memberikan keterangan entah sebagai saksi atau sebagai ahli atau sebagai pihak-pihak yang berada dalam.
Pelaksanaan kewenangan mahkamah selama berada di dalam ruangan Mahkamah Konstitusi tidak boleh satu orang pun yang merasa terancam.
Itu yang bisa diberikan oleh mahkamah.
Oleh karena itu, saya ingin menyampaikan.
Seolah-olah jangan sampai sidang ini dianggap begitu menyeramkan.
Sehingga orang merasa terancam untuk memberikan keterangannya di hadapan mahkamah.
Karena hingga saat ini, mohon saya dikoreksi kalau keliru.
Belum pernah ada satu kali pun peristiwa di mana seseorang yang sedang memberikan keterangan di Mahkamah Konstitusi.
Atau akan memberikan keterangan di Mahkamah Konstitusi terancam.
Hingga saat ini, belum pernah terjadi peristiwa itu.
Jadi oleh karena itu dalam persoalan ini sekaligus saya ingin menegaskan kepada Pak Bambang.
Itulah posisi mahkamah.
Jadi selama dia memberikan keterangan di sini, selama dia memberikan keterangan dalam gedung.
Tidak ada boleh seorang pun yang merasa terancam ketika hendak melaksanakan hak konstitusional secara damai di hadapan mahkamah.
Jadi apa yang dilakukan oleh Pak kuasa hukum dari paslon nomor 2 ini.
Minta perlindungan LPSK, LPSK melempar pada Mahkamah Konstitusi.
Sesuatu yang sebenarnya tidak lazim dalam praktek.
Saksi-saksi itu sendiri aja belum ada namanya.
Saksi itu kan harus diserahkan, baru akan diserahkan besok pagi namanya ke Mahkamah Konstitusi ini.
Tapi kok sudah diancam, siapa yang mau jadi saksi itu kita nggak ada yang tahu.
Itu sudah merasa diancam, merasa apa segala macam.
Itu ya kami anggap terlalu jauh lah. Gitu.
Jadi siapa yang ngancam, di mana?
Ya, bagaimana ngancamnya? Katanya sebelumnya sudah diancam, nanti keluar dari sidang ini diancam lagi.
Saya kira kalau soal diancam-ancam, siapa pun bisa diancam.
Wartawan aja bisa diancam, kok kami juga bisa diancam, siapa pun bisa aja.
Tapi kan kita nggak pernah menganggap soal itu sebagai satu soal yang serius begitu ya, itu aja. Ketika.
Nama-nama saksi yang akan dibawa oleh kuasa hukum termohon 2 itu kan besok pagi baru diserahkan.
Sebelum sidang dimulai.
Jadi kalau sudah dibilang diancam, siapa yang ngancam?
Yang tahu siapa yang akan jadi saksi itu cuma mereka sendiri.
MK aja nggak tahu siapa yang akan jadi saksi.
Kok udah bilang diancam itu siapa yang ngancam? Kita bingung.
Problemnya semudah yang dikatakan Profesor Yusril tadi atau ada hal yang serius yang kemudian menjadi kekhawatiran yang luar biasa dari tim BPN?
Ya, makanya ini agar tidak jadi sakwasangka memang harus di-clearkan.
Kalau memang ada ancaman, ya laporkan ke polisi jalannya.
Siapa yang mengancam, kemudian kapan itu diancam, dan bagaimana bentuk ancaman itu.
Nah, makanya karena ancaman seseorang yang sudah merasa terancam itu kan artinya dia bisa melaporkan itu kepada kepolisian.
Kepolisian wajib memberikan perlindungan dan menindak orang yang mengancam itu.
Kalau kemudian polisi tidak menindak, ya ada cara lain kemudian yang bisa dilakukan untuk kemudian melakukan pressure. Kenapa?
Kemudian ada ancaman tapi tidak dilakukan proses hukum.
Tim kuasa hukum pemohon pasti jauh lebih tahu soal ini.
Nah.
Posisi saksi memang sangat penting, Mas Budi.
Karena mereka yang akan nanti akan memberikan keterangan sesuai dengan apa yang mereka lihat.
Apa yang mereka alami sendiri, apa yang mereka dengar terkait dengan korelasi dalil permohonan yang disampaikan oleh pemohon.
Dan juga ini akan menjadi ujian untuk kemudian melihat sejauh mana nilai pembuktian dari semua dalil itu berkorelasi dengan keterangan saksi.
Karena keterangan saksi ini kan salah satu alat bukti yang nanti akan dipertimbangkan oleh hakim dalam memutus perselisihan hasil pemilihan presiden ini.
Oke, sebelum saya tanya saksi seperti apa yang mungkin akan jadi sia-sia.
Sia-sia itu maksudnya tidak punya guna untuk bisa mendukung dalil dalil yang sudah diungkapkan.
Pertanyaan tadi saya, apa mengenai ini kan hal yang sangat ribet, hal yang sangat simpel sebenarnya.
Prosedurnya laporkan ke kepolisian, sudah ada aturan yang mengatur.
Tapi kenapa kemudian menjadi begitu krusial dan perdebatan sampai deadline katanya semua orang tidak tahu saksinya apa.
Ini.
Apa yang Anda cium?
Apa yang terjadi sebenarnya kalau dari pengamatan Anda sebagai pemantau pemilu?
Ini kan kontestasi pemilihan presiden yang cukup menguras energi semua orang.
Menguras energi peserta pemilu, menguras energi masyarakat. Semua orang perhatiannya begitu tersita kepada kontestasi pemilu ini.
Nah, ketegangan dari kontestasi pemilu itu masih terasa sampai sekarang.
Mau tidak mau harus kita akui bahwa bagaimana ketegangan proses pemilu selama lebih kurang 8 bulan selama masa kampanye.
Itu belum selesai, Mas Bud. Masih berlanjut di ruang sidang Mahkamah Konstitusi.
Ada kemudian keraguan keraguan terhadap aparatur negara, termasuk juga kepolisian.
Karena masih menjadi bagian dari sebuah proses kontestasi yang kemudian disebut sebut juga.
Dalam dalil permohonan, kepolisian adalah pihak yang tidak netral, kepolisian terlibat dalam pemenangan salah satu pasangan calon.
Nah, itu kemudian yang menurut saya bisa diduga menjadi alasan mereka ya merasa tidak mau melaporkan kepada kepolisian.
Tapi kalau kita dengar tadi pernyataannya kan tidak ada juga statement tidak mau melapor kepada kepolisian.
Tapi meminta perlindungan kepada Mahkamah Konstitusi.
Apa mungkin nyambung dengan dalil pada saat gugatan itu dimohonkan pada Jumat lalu?
Ketika aparat hukum misalnya seperti kepolisian, intelijen juga disebut menjadi bagian dari dukungan untuk mendukung petahana.
Ini mungkin nggak ada benang merahnya dalil yang kekhawatiran itu dengan apa yang terjadi sekarang?
Memakai cara berpikir lawyer.
Tentu saja ini ada kaitannya.
Pasti ini ingin menyambungkan satu fakta dengan dalil yang lain.
Dan ini akan dijahit menjadi sebuah korelasi yang punya nilai pembuktian di depan persidangan di Mahkamah Konstitusi.
Tapi tentu saja itu tidak cukup.
Artinya petunjuk petunjuk itu, dalil dalil itu harus diverifikasi dengan alat bukti lain yang jauh lebih meyakinkan.
Nah, salah satunya ya keterangan saksi.
Nah, saksi yang nanti akan dihadirkan.
Kalau ingin memang mendalilkan ada aparat kepolisian.
TNI, ASN yang tidak netral.
Tentu akan dicek siapa saksi yang akan dihadirkan.
Apakah saksi itu adalah ASN sendiri misalnya?
Atau ada anggota kepolisian yang akan bersaksi memang dia melakukan mobilisasi terhadap pemilih.
Atau anggota TNI, kita tidak tahu.
Nah, makanya nilai kesaksian besok itu akan sangat menentukan terhadap penguatan dalil permohonan yang sudah disampaikan.
Baik itu keterlibatan ASN, TNI, Polri.
Penggunaan fasilitas negara.
Dan dalil dalil kecurangan lain yang itu harus ditarik konteksnya kepada perolehan suara.
Dan Anda memprediksi bahwa saksi-saksi kunci yang kemudian menjadi penghubung dalil-dalil itu.
Atau memperkuat dalil dalil itu atau membuktikan dalil dalil itu akan dihadirkan.
Atau Anda pesimistis bisa menghadirkan orang orang yang
Kalau kita bicara abusing berarti kan orang yang terpapar atau orang yang melakukan.
Ketua partai yang melakukan. Ya betul.
Saya tidak tahu saksi seperti apa yang akan dihadirkan oleh pemohon.
Harusnya mereka akan menghadirkan saksi yang sangat menguatkan dalil yang mereka sampaikan.
Jadi apa yang sudah didalilkan pada permohonan Jumat yang lalu tentu akan diperkuat dengan keterangan saksi.
Dan kemungkinan kedua adalah saksi yang datang besok adalah saksi yang ingin menguatkan dalil yang lain.
Yang misalnya belum tersampaikan di dalam permohonan pada Jumat yang lalu.
Jadi ada dua kemungkinan itu yang tentu saja tujuannya untuk saling menguatkan.
Dari apa yang sudah disampaikan oleh pemohon.
Oke, dan kita akan lihat besok juga.
Apakah saksi-saksi yang dihadirkan itu akan menjadi saksi yang ini bahasa.
Apa namanya, pangkalan ojeknya itu apakah saksi yang berguna atau saksi yang jadi sia sia saja gitu.
Itu yang kita akan buktikan bersama esok hari.
Prediksi Anda akan sampai malam besok?
Ya, pasti akan sampai malam karena ada.
Seberapa malam biasanya dari?
Pengalaman persidangan 2014 itu bisa sampai jam 10, 11 malam atau sampai jam 12 malam.
Dengan 15 saksi ini ya?
Ya, karena pemeriksaan itu kan pertama didahului oleh saksi yang diajukan oleh pemohon.
Fase awal ada 15 orang dan kemudian ada dua ahli yang akan diajukan.
Tapi sepertinya Ali belum besok.
Besok masih saksi fakta dan tentu saja masih ada kemungkinan untuk dibuka penambahan saksi.
Karena penentuan jumlah saksi itu kan melalui rapat permusyawaratan.
Dan semua pihak bisa berkomentar dan menanyakan kepada saksi itu ya?
Oke, itu yang kemudian membuat persidangan kemungkinan akan panjang, molor dan sampai malam.
Kita akan saksikan bagaimana perkembangannya.
Terima kasih Mas Fadli atas perbincangannya.
Demikian layar demokrasi malam hari ini.
Pastikan Anda mengikuti perkembangan jalannya proses dan dinamika demokrasi di Indonesia bersama Layar Demokrasi di CNN Indonesia.
Karena maju mundurnya kualitas demokrasi kita.
Amat bergantung kepada partisipasi Anda dalam merawat kembang kebebasan ini.
Saya Budi Adiputro, selamat malam.